Nah, pemirsa, kemarin setelah bertemu Beckham, Sri pun itu kan diizinkan menjadi admin dari Instagram milik Beckham.
Jadi Sri pun ini bisa mengambil alih Instastory David Beckham selama sehari.
Nah, coba kita lihat yuk bareng-bareng.
Ini dia nih, bisa kita saksikan. My account today at the
Oke, Beckham ini baru bilang nih, storiesnya akan diambil oleh Sripun dan kita lihat Sripun mau ngapain nih seharian ini ya.
Oke, ini yang kedua, coba kita lihat.
Gemes ya. Oh, main filter Instagram, Prap.
Waduh, Beckhamnya senyum-senyum bikin Sri pun speechless kayaknya ya, nggak bisa ngomong lagi.
Ya ampun, ini sih saya kalau ngelihat Sripun nih ekspresinya masih oke.
Kalau saya yang ada di situ, Prabu, kayak saya pingsan duluan gitu sebelum dipasangin filter.
Happy banget ya.
Beruntung sekali jadi Sripun.
Tapi memang di account Instagram.
Beckham pun, Beckham menuliskan bahwa Beckham sendiri merasa sangat beruntung bisa bertemu sosok anak seperti Sri pun.
Yang sudah berani come out dan berbicara gitu, berani untuk bicara bahwa dirinya dibully dan merasa harus men-stop bullying.
Dan mengeducate teman-temannya untuk jangan takut untuk terbuka begitu.
Ya, mudah-mudahan pesan ini sampai ke seluruh anak-anak di Indonesia untuk udahlah, yang namanya bullying itu nggak keren.
Kerenan ini juga kayak David Beckham ya.
Nah, kita kan penasaran nah.
Kemarin setelah diambil alih selama sehari oleh Sripun, akun Instagram David Beckham itu, komentarnya seperti apa sih dari netizen?
Nah, ada sejumlah komentar lucu yang bermunculan.
Ini dia nih komentar-komentar dari netizen seperti biasa.
Memang netizen ada-ada aja ya.
Pasti banyak yang pengen kena bully setelah ini.
Biar bisa selfie sama Abang Beckham.
Jangan dong, masa kena bully dulu ya.
Lalu ini juga ada yang selanjutnya.
Dari Novi Ibrahim.
Oh, udah kelewat nih. Udah agak.
Oh itu tuh masih ada tuh.
Wah, ini sih yang warming bukan hanya Indonesia.
Tapi Hanum juga warming nih rasanya sekarang.
Nah, ini juga dari Novita Stever.
Ternyata masih ada pelajar yang
Benar-benar membuat Indonesia bangga.
bukan pelajar yang suka mengadang adang
Tetap semangat dan akan cita-citamu, Sripun.
Dan tentunya ini menjadi kebanggaan tersendiri ya.
Praps, ini juga ada lagi.
Ini nih dari Sambal Baringan.
Padahal ane ngefans banget sama ente Bang Beckham.
Sampai-sampai dulu saya main bola pas tendangan bebas niru gaya ente.
Pengen bola melintir dan misang.
Tapi apalah takdir belum mempertemukan.
Tendangan pisang tuh maksudnya belok gitu kali.
Itu kan jagoannya Beckham.
Memang tendangan bebasnya seperti itu tuh.
Ini Beckham ngerti nggak ya bahasanya ya?
Oh, mungkin bisa di Google Translate kali ya.
Langsung ya di Insta Translate. Banana.
Nanti adanya banana cake.
Tendangan pisang bener.
Bener katanya Banana Cake.
Tapi memang aduh.
Berbicara juga soal bullying ya, Prabu.
Selain di Indonesia memang beberapa waktu lalu kita juga berduka.
Ada dua anak asal Amerika Serikat.
Yang pertama dari California yang juga mengalami kasus perundungan.
Dan yang satu lagi umur 10 tahun.
yang tadi umur tiga belas tahun
Yang satu lagi dari Colorado, umur 10 tahun yang bunuh diri.
Karena merasa frustasi dibully oleh teman-temannya lewat sosial media.